Presiden Joko Widodo aktif memanfaatkan pertemuan bilateral di sela KTT G20 dan KTT COP26.
Pertemuan ini bisa menjadi momentum Indonesia menunjukkan komitmen penuh terhadap isu-isu strategis dunia.
Presiden Joko Widodo melakukan rangkaian kunjungan kerja ketiga negara untuk berpartisipasi dalam ajang KTT G20 di Roma, Italia.
KTT Pemimpin Dunia COP26 di Glasgow, Skotlandia, serta lawatan ke Uni Emirat Arab.
Di sela-sela pertemuan multilateral di Roma dan Glasgow, Joko Widodo kerap menggelar pertemuan bilateral dengan negara-negara lain peserta KTT.
Hari pertama di sela pertemuan multilateral KTT G20 misalnya, Joko Widodo melakukan pertemuan bilateral dengan tiga kepala negara dan pemerintahan.
Mulai dari Perdana Menteri Australia Scott Morrison, Presiden Prancis Emmanuel Macron, Presiden Turki Tayyip Erdogan.
Di hari kedua KTT G20, Joko Widodo bertemu Perdana Menteri India Narendra Modi.
Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong, dan Presiden Dewan Eropa Charles Michel.
Di sela ajang KTT COP26 di Glasgow, Skotlandia pun, Joko Widodo bertemu dengan Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Perdana Menteri Inggris Boris Johnson, Perdana Menteri Palestina Muhammad Ibrahim Shtayyeh,
Hingga Perdana Menteri Slovenia.

perdana menteri slovenia yandesiansia
Dua KTT itu memang penting untuk menjadi ajang pertemuan multilateral untuk membahas penanganan masalah global.
Namun KTT G20 dan COP26 juga menjadi momentum negara-negara untuk melakukan praktik diplomasi bilateral.
Siska menilai, selain menegaskan komitmen kerjasama dengan negara lain,
Pertemuan bilateral juga menunjukkan perhatian Indonesia terkait dengan isu strategis seperti AUKUS.
Hingga memastikan warna pemerintahan Amerika Serikat di bawah kepemimpinan Joe Biden.
Ini menjadi sangat penting dan strategi dan memang harus dilakukan untuk kemudian memanfaatkan semua kesempatan yang ada.
Dalam sebuah multilateralisme untuk melakukan bilateral sesuai dengan list kepentingan negara atau objektif.
Presiden Jokowi bertemu dengan Perdana Menteri Australia.
Kemudian nggak lama ketemu dengan Presiden Macron.
Pasti kita akan lihat kenapa penting ada AUKUS di situ.
Indonesia ingin mendapat kepastian, mengunci.
Hal senada diungkapkan pengajar ilmu politik dan studi internasional Universitas Paramadina Ahmad Khoirul Umam.
Ia mengatakan kehadiran Joko Widodo di ajang KTT G20 dan COP26 menjadi kesempatan bagi Indonesia.
Menunjukkan komitmen serius terhadap isu dan kerjasama multilateral dan bilateral.
Sebenarnya pada dasarnya itu adalah hal yang cukup wajar terkait dengan konteks intensitas pertemuan bilateral.
Karena memang itu adalah sebuah proses yang selama ini dilakukan oleh negara-negara.
Tetapi pada saat yang sama kita juga bisa memaknai bahwa ini menjadi tantangan serius bagi Presiden Jokowi.
Dan kesempatan yang baik bagi Presiden untuk membuktikan bahwa Presiden
Hadir dan memiliki komitmen yang tinggi terhadap forum-forum multilateral.
Karena diakui atau tidak, selama 7 tahun pemerintahannya.
Presiden Jokowi cenderung tidak aktif dan tidak menunjukkan kehadirannya secara clear dalam berbagai forum-forum multilateral.
Ditambah dengan posisi menduduki presidensi G20 tahun depan.
Diharapkan Indonesia memanfaatkan kesempatan baik untuk memimpin pengambilan kebijakan strategis di Forum 20 negara dengan ekonomi terbesar di dunia. Tika Beremau, Devi Fitriani, Jakarta.